Sementara itu, Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1, Laksamana Madya Yudo Margono.
Jumat sore mengecek kondisi dan kesiapan pesawat tempur TNI yang terparkir di Lanud Raden Sadjad, Ranai, Natuna.
Pesawat tempur jenis F-16 Fighting Falcon rutin melakukan patroli udara untuk pengamanan perbatasan NKRI di wilayah perairan Natuna.
Didampingi Danlanud Raden Sadjad, Kolonel Penerbang Fairlianto, Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1, Laksdya Yudo Margono,
Mengecek kesiapan armada dan penerbang TNI Angkatan Udara yang disiagakan di wilayah Ranai Natuna.
Menurut Komandan Lanud Raden Sadjad, hingga Jumat sore sudah 4 pesawat tempur jenis F-16 Fighting Falcon yang disiagakan di wilayah Kepulauan Natuna.
Seluruh armada tersebut rutin melaksanakan.
Patroli udara wilayah luar Natuna dan zona ekonomi eksklusif Indonesia di wilayah tersebut.
Sesuai dengan perintah komando atas, melaksanakan patroli udara wilayah Pulau Natuna dengan daerah teritorial ataupun daerah ZT. Semua sesuai dengan SOP atau perintah komando atas. Untuk situasinya saat ini cukup aman terkendali. Untuk wilayah udara sendiri kami yakinkan bahwa aman, tidak ada penerbangan gelap maupun ancaman-ancaman di wilayah udara. Sementara di wilayah laut sendiri ditangani oleh KRI maupun dari Bakamla. Kami tugasnya adalah membackup atau membantu pengamanan. KRI.